Kita ke informasi lain, Polri menjamin ajang internasional Piala Dunia U20 baru yang akan digelar pada 20 Mei hingga 11 Juni 2023 akan berlangsung aman dan kondusif.
Polri sudah menyiapkan pola pengamanan preemptif, preventif, dan represif untuk mendukung Indonesia sukses sebagai tuan rumah Piala Dunia U20.
Pada prinsipnya ya, setiap kegiatan masyarakat akan kita lakukan pengamanan.
Tentu Polri sudah mengambil langkah-langkah pengamanan ya. Apalagi ini merupakan agenda internasional ya.
Polri pasti melakukan pengamanan, baik itu agenda kegiatan nasional, apalagi ini merupakan kegiatan agenda internasional.
Tentu segala sesuatu ya kita akan lakukan antisipasi.
Tapi teknisnya belum ya Pak? Masih proses atau gimana? Ya.
Kita udah berpikir jauh-jauh hari ya untuk mengamankan itu. Ya.
Kita telah siap dengan pola-pola preemptif, kemudian preventif maupun represif itu kita akan siapkan.
Ya. Itu tujuannya adalah bagaimana menciptakan situasi aman pertandingan sepak bola U20 ya, internasional Piala Dunia U19.
Ini dapat berjalan dengan aman, lancar, dan tertib.
Sukses bagi kita sebagai penyelenggara, sebagai tuan rumah.